Tahun Jakarta ke-496.
Pemprov DKI Jakarta memberikan tarif khusus.
Yakni Rp1 pada pengguna bus Transjakarta.
Dan dua moda transportasi lainnya.
Yakni MRT dan LRT.
Penasaran seperti apa penerapan tarif Rp1 ini?
Berikut liputannya untuk Anda.
Pada tanggal 22 Juni 2020.
Bertepatan dengan ulang tahun DKI Jakarta ke-400.
Pemerintah provinsi memberlakukan.
Tarif layanan transportasi umum.
Tarif murah ini berlaku selama satu hari penuh.
Seperti terlihat di sejumlah halte Transjakarta.
Tarif khusus ini diberlakukan.
Untuk layanan bus Transjakarta.
Baik BRT maupun non-BRT.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Memberlakukan tarif.
untuk layanan transjakarta
Untuk layanan Transjakarta.
Baik BRT ataupun non BRT.
Tarif Rp1 ini berlaku.
Mulai jam 00 sampai dengan jam 23.
Pada tanggal 22 Juni 2000.
Pemberlakuan tarif edisi ulang tahun DKI Jakarta ini.
Disambut baik pengguna transportasi.
Ngebantu sih Mas buat menghemat ongkos.
Tiap hari emang biasa naik Transjakarta apa gimana?
Biasanya naik Transjakarta sama naik Jaklingko.
Iya, Sangat membantu sih. Sangat membantu apa gimana? Biasanya berapa?
sangat membantu sih
Tarif khusus Rp1 juga diberlakukan.
Pada dua moda transportasi publik lainnya.
Masing-masing MRT dan LRT Jakarta.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.